Namanya bukan restaurant. Kenapa sih kita makan tempat kayak gini?
Ini namanya bukan makanan paling enak sedunia, tahu nggak sih?
Eh, Ra, bawel banget sih lo. Udah deh, makan aja.
Dan lo yang minta kan untuk makan di restoran terdekat. Ya ini yang paling dekat.
Lu Laura kan? Yang tengil itu kan?
Aduh, what are you talking about? Apa sih nggak kedengeran? Hello?
Ki, kecilin dong volumenya.
Eh, lu kagak perlu tahu ya gua siapa ya.
Tapi yang lu perlu tahu,
Gua bakalan ngebeberin rahasia lu.
Lu sama si Opi selama ini tukeran peran kan?
Gawat nih. Reputasi aku bisa hancur, semuanya bisa kebongkar.
Ah, pakai ngancem-ngancem segala.
Eh, lu dengerin gue ya. Nama lu nggak akan rusak.

asal lo bisa kasih tau sama gua lo gak akan rusak
Gua, lu ada di mana sekarang?
Aku tahu, kalian tuh mau curi kita-kita kan?
Tapi nggak bisa, oke? Sekarang kita lagi on the way ke puncak.
Mereka jalan ke puncak, Di.
Kita berangkat sekarang nih.
Beceng sama kemoceng juga gue bawa.
Mau berangkat, Pak, nih. Bentar lagi, Pak. Ayo, Bu.
Bentar lagi berangkat, Bu. Ayo, Bu.
Wah, lu gila ya. Mobil udah penuh gitu mau tumpuk-tumpukin kita.
Ayo puncak, puncak, puncak semua yuk.
Mau ke mana, Ibu? Mau ke puncak? Naik mobil saya aja, Ibu. Kebetulan saya juga mau ke puncak.
Langsung jalan kagak?
Iya, sebentar.
Eh, Ton.
tidak ada apa apa
Punya bisul di pantat, Li.
Aduh, gak ada toilet lagi.
Lu pikir sini restoran apa ada toilet?
Lu nggak lihat kanan lu perkebunan, kiri perkebunan.
aduh ada enggak tahan enggak tahan
Bentar.
bentar ya bentar ya
bentar ya bentar ya
Aduh, kata bokap kalau mau pipis di hutan harus permisi-permisi dulu nih.
Permisi ya, permisi ya. Anak Bagong mau pipis nih. Ah.
Hujan nih, kita pulang aja yuk.
Kok nggak berasa yang kalau sekarang lagi datang hujan?
Kok berhenti sih? Ada apa nih?
Norak bener sih kok pakai acara mogok segala sih.
Mas sama Mbak harus bantuin dorong mobilnya juga ya, biar kita bisa jalan lagi.
Eh, kutu kupret lo. Baru aja lo gue bayar. Masa kita disuruh dorong?
Ya, kalau Mas sama Mbak mau sampainya lebih cepet ya harus bantuin dorong mobilnya juga dong.
Eh, lu pakai otak dikit kenapa ya? Kita nih yang bayar. Lu ngerjain gua ya?
Ya udah, kalau nggak mau nggak apa-apa. Begitu aja kok sewot banget sih.
Udah, Di. Dorong, turun yuk.
Lu suka males lu kalau udah dorong mobil lo.
Tas kita di dalam, Di.
Hasil dirampok kita.
Bener-bener deh.
Jadi kami minta tolong nih, Pak.
Kami baru aja dirampok sama omprengan.
Yang ada cuma topi doang nih, Pak.
Jadi ya mohon dengan sangatlah.
Pokoknya Bapak tolong tindak lanjutin lah.
Kita rugi, Pak.
Semua harta kita habis.
Zaman sekarang kan lagi susah, Pak.
Kalian tunggu sebentar.
Di, lu yakin polisi sini nggak tahu kita buron?
Lo tenang aja, Mir.
Lo tenang, ya.
Kita buronan ini cuma di Jakarta.
Tapi kalau di sini kita bebas, kita jaya.
Iya juga sih.
Bener juga loh.
Panikan gitu lu orangnya.
Di, lu bener-bener lu ya.
Lu nggak lihat tuh foto-foto kita dipajang di sana tuh?
Lihat dong lu.
Gila bener sih lo.
Jaya-jaya dari Hongkong udah bubar.
Poppy, I'm hungry.
Aduh Laura, udah deh.
Mikirin makanannya ntar dulu aja ya.
Kita pulang ke Jakarta sekarang udah malam.
Gue mau makan tau gak sih?
Nanti gue takut lagi.
Kita itu harus pulang ke Jakarta sekarang.
Kalau enggak kemalaman.
Tahan sedikit kenapa sih?

Lebih banyak orang yang mau makan, kita makan dulu.
Tapi kalau lebih banyak orang mau pulang, kita pulang.

Gue mau makan dulu.
Karena gue mau lebih lama-lama lagi.

Gue juga pilih makan.
Soalnya gue nggak rela kalau Laura makan sama kerupuk kaleng kayak lo.
Kalau gitu malam ini kita makan yang enak.
Ini mah namanya bukan restaurant.
Kenapa sih kita makan tempat kayak gini?
Ini namanya bukan makanan paling enak sedunia, tahu nggak sih?
Bawel banget sih lo. Udah deh, makan aja.
Dan lo yang minta kan untuk makan di restoran terdekat.
Ya ini yang paling dekat.
Nir, lo lihat.
lo liat tuh ha
Ternyata kita masih disayang sama Tuhan.
Kita dirampok, kita masih bisa ketemu sama mereka tuh. Tuh.
Tuh, lu lihat kan?
Waktu aku masih kecil ya.
Mommy sama Daddy suka ajak aku ke puncak.
Terus kita suka nginep di villa aku sendiri.
Mami papi gue tuh punya villa.
Ada berapa ya? Ada 4 di sekitar Taman Safari.
Oh ya, gue tahu, gue tahu, gue tahu.
Tukang cukur itu kan?
Gue pengen dipijit nih.
Banget pijit langganan.
Ada, tapi Jakarta.
Nah, itu.
Gue.
kita pulang sekarang yuk

Eh, udah malam nih. Kita pulang sekarang yuk.
Padahal ini kan kesempatan gue buat barengan sama Laura semalaman.

Tangannya capek nih, gue takut nggak kuat nyetir balik ke Jakarta.
Kita mendingan nginep di villanya Laura aja gimana?

Malam ini kita nginep di villanya Lucky aja.